Ya, jadi harus waspada pemirsa, apalagi sekarang sudah musim hujan sudah di depan mata, bahkan juga sudah mengalami ya di beberapa daerah. Terjadi ya.
Nah, jas hujan menjadi kebutuhan yang harus disiapkan para pengendara motor.
Tapi ini ada hal yang harus Anda garis bawahi dan juga tekankan, jenis jas hujan ponco kerap menimbulkan bahaya bagi para pemakainya.
Inilah rekaman video viral yang memperlihatkan seorang wanita terbalik dan jatuh dari sepeda motor saat kondisi hujan.
Jas hujan ponco yang dipakai wanita itu tersangkut dan masuk ke jeruji sepeda motor sehingga membuatnya terjatuh.
Beruntung wanita itu selamat dan tidak membahayakan pengendara lain.
Kejadian di video tersebut hanyalah satu dari sekian banyak contoh kasus bahaya menggunakan jas hujan jenis ponco.
Mira F. Safri, senior trainer Jakarta Defensive Driving Consulting, berpendapat meski praktis jas hujan model ponco tidak disarankan.
Karena bentuknya yang panjang dan lebih bisa menyebabkan bahan jas tersangkut rantai sepeda motor.
Akibatnya bisa berujung pada kecelakaan sampai berujung pada kematian.
Yang kita sarankan adalah pemakaian jas hujan two pieces, yaitu atas dan bawah.
Kenapa? Karena pada saat kita pakai baju tersebut atau jas hujan tersebut sangat attach dengan badan kita.
Sehingga kita tidak perlu lagi memikirkan bagian mana yang merumbai ke bawah atau bagian mana tubuh kita yang masih terkena angin atau masih terkena hujan.
Jadi sangat tidak disarankan pemilihan jas hujan ponco itu digunakan pada saat berkendara sepeda motor.
Tidak safety dan tidak aman.
Penjual jas hujan ponco banyak ditemui di pinggiran jalan saat hujan.
Satu jas ponco berbahan plastik dijual dengan harga yang murah antara Rp10.000 sampai Rp25.000.
Kendati demikian, sudah banyak masyarakat yang tahu akan bahaya yang ditimbulkan jas hujan yang kerap disebut jas Batman ini.
Ya, lebih baik ganti yang pakai celana, karena yang ponco itu bahaya juga, apalagi ibu-ibu yang dibonceng biasanya.
Itu kalau yang pakai gear, itu biasanya nyangkutnya di situ.
Tapi kalau matic masih mendingan, nggak begitu bahaya.
Menurut saya nggak bagus.
Nah, mendingan nggak pakai daripada.
Nah, takutnya nyangkut di rantai.
Kayak yang udah-udah aja gitu.
Bagi pengendara sepeda motor, Mira memberikan tips memilih jas hujan yang sesuai standar keselamatan dan aman berkendara motor saat hujan.
Jas hujan yang saya sarankan di sini adalah pemilihan jas hujannya two pieces.
Yaitu atas dan bawah.
Pembelian jas hujan harus dipastikan lebih besar dari ukuran tubuh kita.
Sehingga pada saat kita memakainya tidak merasa kesempitan.
Dipastikan semuanya sudah terpasang dengan rapi. Oke.
Sepatu disarankan memakai sepatu tidak sendal.
Dengan two pieces ini, kita selama berkendara akan merasa nyaman, aman, dan tidak takut kebasahan.
Juga pemilihan helm diperhatikan adalah warna yang cerah.
Jas hujan juga kita perhatikan dengan warna yang cerah.
Kalaupun harus berwarna, diperhatikan ada garis-garis strip atau garis sulfur yang bisa glowing pada saat terkena cahaya.
Lalu bagi pengendara wanita, apabila Anda membawa tas, dipastikan tidak ada tas di atas kendaraan bermotor.
Sebaiknya kita simpan di bagasi motor.
Karena untuk menghindari hal-hal yang tidak kita inginkan selama berkendara.
Apabila Anda sudah siap, baru kita naik ke atas motor.
Saya peragakan memakai jas hujan di atas motor dengan two pieces.
Anda tidak perlu mengkhawatirkan bagian tubuh Anda yang tidak terlindungi.
Anda tidak perlu mikir bahwa baju jas hujan ini akan masuk ke jeruji.
Sangat aman sekali.
Dan Anda bisa berkonsentrasi menyetir kendaraan tanpa memikirkan pekerjaan lainnya, yaitu jas hujan ini.
Saat jas hujan menjadi kebutuhan utama para pengendara motor saat musim hujan seperti sekarang ini.
Ada baiknya bijak dalam menentukan jas hujan yang tidak hanya nyaman dan aman,
Yang terpenting adalah menentukan jas hujan yang sesuai dengan standar keselamatan agar terhindar dari kecelakaan lalu lintas.